חמאס והג'יהאד האסלאמי שילמו, ואני אומר לכם כאן, ישלמו מחיר כבד מאוד על התוקפנות שלהם. Konflik wilayah kali ini giliran pengusiran paksa warga Palestina di Sheikh Jarrah oleh Israel. Penyerangan juga terjadi di
Kawasan Masjidil Aqsa pada pekan lalu. Situasi berkembang hingga pertempuran antara misili Palestina Hamas dengan militer Israel di mana.
Gaza menjadi titik terpanasnya. Rentetan ribuan serangan udara pun saling berbalas.
Hingga 14 Mei, Kementerian Kesehatan Gaza mencatat.
Lebih dari 100 orang tewas dan lebih dari 500 orang luka-luka.
Ketua Palestinian Culture Organization Malaysia Muslim Imran menegaskan.
Apa yang dilakukan Hamas adalah respon keras terhadap tindakan Israel di Sheikh Jarrah.
Dan pada Yaumul Quds atau serangan pada akhir Ramadan di Masjidil Aqsa.
They have murdered six young Palestinians all.
Over the West Bank, in Salfit, in Jenin, in Nablus.
Yesterday in Hebron, they are shooting young civilian unarmed.
Protesters? Why are they cracking
On Palestinian communities inside Israel itself.
Lyd City, for instance, which saw the lynching and killing of many Palestinians.
Why are they cracking down on Arab shops in Jaffa, in Tel Aviv?
Why are they attacking the Palestinian community in Haifa?
Their problem is not with Hamas. Their problem is not with Gaza.
Their problem is with every Palestinian.
Menurut dosen Pasca Sarjana Prodi Timur Tengah dan Studi Islam Universitas Indonesia.
Isu konflik wilayah antara Palestina dan Israel tidak bisa dilepaskan dengan isu keamanan.
Isu keamanan dengan Palestina tentu adalah isu yang terus-menerus dikobarkan.
Oleh penguasa, terutama Netanyahu.
Untuk membuat mereka itu bersatu.
Jadi mencari semacam common enemy.
Macam seperti itu.
Nah, kelihatannya kemudian Palestina yang memang biasanya.
Menggunakan kesempatan Jumat terakhir di bulan Ramadan untuk Yaumul Quds itu.
Seringkali dibuat dipakai untuk kemudian isu keamanan muncul.
Nah, ini ada faktor seperti itu.
Kemudian dalam ya kejadian sekarang.
Misalnya, kemudian Hamas ikut terpancing dan meluncurkan.
Di Arab League, sebagian besar negara Uni Eropa dan Perserikatan Bangsa-Bangsa dengan terang menolaknya.
Salah satu di antaranya adalah Inggris yang mendesak kedua kubu.
Segera melakukan deeskalasi atas ketegangan yang berlangsung beberapa hari terakhir.
Selain itu, ada Rusia, Bangladesh, hingga Maroko mengecam tindakan Israel.
Dewan Keamanan PBB berencana membahas isu ini pada Minggu 16 Mei.
Sementara melalui akun resmi Twitter Menteri Luar Negeri.
Retno Marsudi menyatakan bahwa Indonesia akan membawa isu ini melalui forum OKI.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.